Aksi percobaan pencurian sepeda motor dengan menggunakan senjata api kembali terjadi.
Di Depok gagal mencuri dan mencoba kabur, pelaku sempat menodong korban dengan senjata api miliknya.
Sementara di Tasikmalaya dipicu rasa cemburu karena mantan istri berboncengan dengan pria lain.
Pelaku tega menusuk dan menggorok leher korban.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Rekaman kamera CCTV ini merekam saat pencuri sepeda motor ini akan beraksi di kawasan Cimanggis, Depok.
Tak lama penghuni rumah yang memergoki aksi pelaku keluar dan mencoba menghampirinya.
Namun tak disangka berbekal senjata api, pelaku menodongkannya ke arah korban.
Mau ngambil motor satu di sini. Nah, terus kita kejar dari dalam tuh.
Dia ngeluarin pistol. Teman saya udah ngejar sampai sini nih.
Saya kan dari dalam langsung kejar aja di sini nih.
Pas di sini nih.
Nah, pustonya udah begini.
Pelaku akhirnya berhasil kabur setelah mengancam.
Korban yang berusaha melindungi diri.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Dipicu rasa cemburu, seorang lelaki asal Tasikmalaya ini tega menganiaya mantan istrinya hingga kritis.
G menusuk dan menggorok korban usai melihatnya berboncengan sepeda motor dengan pria lain.
7 tahun menikah bersama mantan istri pelaku kerap meminta cerai.
Sehingga pelaku mencurigai adanya pria lain yang merusak rumah tangga mereka.
Ironisnya, pria yang membonceng korban yang juga
Dilukai pelaku ternyata adalah keponakan pelaku.
Menusuk, ya, menusuk bagian dada, melukai.
Melukai bagian dada, tangan, serta telinga, serta leher.
Yang di mana leher ini mungkin hampir mengenai arteri leher.
Oleh sebilah pisau.
Semua ini dia lakukan karena selama pernikahannya.
Dia seorang istri tersebut selalu.
usai mencari pernikahan dia selalu mencari pernikahan

Usai menganiaya korban, pelaku sempat mencoba bunuh diri.
Dengan meminum racun tikus namun lolos dari maut.
Sementara korban masih dirawat intensif di Rumah Sakit SMC Tasikmalaya.
Akibat luka berat di bagian leher.
Tim Liputan Transmedia.